Bantuan subsidi upah sebesar Rp1 juta ini merupakan lanjutan dari program serupa yang sempat diberikan selama pandemi COVID-19.
Tahun 2020 dan 2021, pemerintah memberikan BSU untuk pekerja dengan gaji di bawah 5 juta rupiah.
Kementerian Tenaga Kerja tengah mengejar terselesaikannya regulasi dalam bentuk Peraturan Menteri Tenaga Kerja Permenaker.
Serta mekanisme pencairan BSU pada bulan April 2022.
Sekjen Kemnaker Anwar Sanusi mengatakan pihaknya terus berkoordinasi terkait pengumpulan data penerima manfaat dengan BPJS Ketenagakerjaan.
Serta berkoordinasi bersama Himpunan Bank Negara Himbara terkait transfer penyalurannya. Minimal.
Kita kan sudah memiliki data yang kalau seandainya kan sama, ini kan tahun 2021, ini kita bisa cross-check kembali, tentunya dengan misalnya kita lakukan screening ulang, terutama kan kalau seandainya kalau tahun yang lalu, ini kan filternya tiga Mbak ya, satu filter terkait dengan penerima kartu prakerja, kemudian yang kedua penerima program bantuan pemerintah usaha mikro, bantuan produktif usaha BPUM ya, kemudian yang ketiga PKH. Nah, untuk kartu prakerja ini kan dinamis ya, artinya kadangkala kan tahun ini, bulan ini saya nggak memperoleh, tapi ternyata bulan depan saya memperoleh.

Skema transfer bisa dimitigasi agar penyaluran subsidi gaji berjalan cepat dan akurat. Desi Aritonang.